Tapi emang ya, Indonesia bagian timur punya sejuta pesona yang sulit ditolak, no debat.
Salah satunya adalah keindahan alamnya.
Jadi nggak heran kalau banyak sineas yang mengabadikan potret alam dan kulturnya dalam sebuah film.
Nah, kalau lihat tadi trailer Sepeda Presiden dengan gambar yang super ciamik.
Kayaknya kita nggak usah jauh-jauh lagi ke luar negeri.
Karena pemandangan alam terbaik ada di sini.
Dan untuk membahas cita-cita dan juga semesta Papua yang tergambar dalam film Sepeda Presiden.
Langsung saya undang bergabung bersama saya hari ini ada kawan-kawan dari film Sepeda Presiden.
Ada Hestu Saputra, sang sutradara Sepeda Presiden.
Ada Ariel Tatum, pemeran Binar.
Dan ada kawan-kawan dari Papua Kids.
Boleh kalian perkenalkan diri satu-satu.
Nama saya Arnold Lameras Muruf.
Di film ini saya berperan sebagai Saulus.
Di film ini saya berperan sebagai
Di film ini saya berperan sebagai Edo.
Kalian bertiga ini memang sebelumnya udah temenan?
Jadi baru karena film ini mereka akhirnya berteman?
Sebelum kita ngobrol-ngobrol soal sepeda presiden.
Saya harus menginformasikan kalau kita sudah melakukan tes swab dengan hasil negatif.
Jadi kita bisa ya berkumpul di sini bersama-sama.
Ini ngomongin soal film Sepeda Presiden.
Saya ke Mas Hestu.
Mas Estu melihat Papua menjadi latar belakangnya.
Kenapa tertarik mengangkat ini?
Ya, ini ide sebenarnya dari produser kita Pak Aves gitu sama Mas Garin gitu.
Yang mau merekam peristiwa budaya tentang presiden membagi-bagi sepeda.
Kemudian ide itu disambut oleh Mas Garin yang.
karena kalau kita pakai anak anak

Gitu? Karena kalau kita.

Bercita-cita dapat sepeda, tapi itu terjadi di kota besar ataupun di Jogja.
Itu jadi nggak seru kan gitu.
Karena memang kalau di Papua gitu kebetulan di sana ada pulau terpencil yang mereka tidak bisa naik sepeda.
Mereka menginginkan sepeda itu gitu ya.
Kemudian kita memilih Papua gitu.
Supaya persoalannya lebih dekat sama tiga sekawan ini.
Jadi ini cerita antar tiga sekawan dan juga kakak Bima.
Kakak Binar ke Papua ketemu sama mereka.
Jadi seorang YouTuber?
Nah, gimana kemudian memerankan sosok Bina?
Ini pertama kali berarti film di Papua?
Beradaptasinya dengan kawan-kawan Papua Kids.
Kemudian kolaborasi dengan tim di sana.
Jauh lebih mudah dari yang aku bayangkan.
Oh ya? Karena aku anaknya sebenarnya introvert parah kan.
Sebenarnya agak anxious ketika tiba-tiba ada kerjaan yang mengharuskan aku pergi jauh untuk pertama kalinya.
Setelah lama di rumah aja.
Kan kita abis itu terus juga satu bulan di sana sama orang-orang yang hampir semuanya baru aku kenal.
Itu sempat deg-degan, tapi ternyata mereka semua sangat menyambut hangat aku.
Dan kita alhamdulillah nggak ada kesulitan untuk membangun chemistry tersebut sih.
Kalian sebelumnya sudah kenal kakak Ariel Tatum belum?
Jadi kalian dekat dengan Kakak Ariel nih gimana caranya?
Katanya minta makanan, bener?
Oh iya, betul.
Jadi setiap makan, kakak Ariel makan, kalian ikutan terus minta makanan Kakak Ariel?
Panggilnya Kakak Binar ya sekarang. Kakak Binar.
Tadi dicari di ruang make up, Kakak Binar ada nggak?
Gak kenal Ariel.
Taunya Binar doang, nggak kenal Ariel.
Kalau kalian berarti baru digabungkan sekarang, akhirnya jadi teman.
Kemarin waktu diajak untuk syuting ini, perasaan kalian gimana?
Waktu baca naskahnya, sulit nggak sih untuk syuting lama satu bulan?
Sulit tapi seru.
Sulit tapi seru.
Malah kepengen lagi.
Kalau pertama kali baca dia punya naskah, rasa sulit sekali.
Jadi Opa Garin biarkan kita untuk bebas menggunakan bahasa-bahasanya kita.
Jadi kita berbicara.
jadi kita berbicara santai
Jadi kayak tidak ada rasa sulit sama sekali.
Jadi kita rasa aja itu kayak bermain.
Kayak gampang aja.
Oh, jadi kayak main aja gitu ya?
Mereka natural sekali sih memang dalam film ini.
Kadang kalau misalnya lucunya kalau misalnya mereka ada yang salah tapi kita nggak ada yang sadar.
Karena mereka kan banyak improvisasi juga ya.
Kalau ada yang salah, terus ada yang ngambek sama satu sama lain, misalnya negur sambil ngomel gitu.
Aku bahkan nggak sadar mereka lagi bloopers gitu.
Karena acting sama keseharian mereka selama syuting ya sama.
Tapi orang tua kalian mendukung kan?
Untuk syuting ini?
Nah, ketemu kakak Ariel, kakak Binar yang merupakan aktris ternama di Indonesia.
Terus di sana jadi influencer.
Kalian punya mimpi buat jadi YouTuber nggak sih?
Kebetulan Kakak Uben ini YouTuber.
Kalau Kakak Uben YouTuber?
Apa kontennya biasanya?
Suaranya kayaknya sudah mantap nih untuk nyanyi.
Mas Estu kalau melihat ceritanya mendapatkan sepeda gitu.
Apakah memang cerita itu cukup bisa menarik masyarakat Indonesia gitu untuk menonton?
Karena ini kan sempat jadi fenomena juga ya dari Presiden Joko Widodo.
Memang idenya dari situ awalnya gitu.
Karena itu konten Pak Jokowi yang viral gitu.
Itu menjadi sebuah inspirasi buat kita semua gitu.
Bagaimana kita bisa anak anak bangsa ini untuk dekat dengan pemimpinnya gitu.
Dan digabungkan dengan kenapa Pak Jokowi memilih sepeda untuk membagikan hadiah ke anak-anak gitu.
Itu sangat sangat bermakna sekali kan gitu.
Kita terinspirasi dari situ, kemudian kita berusaha untuk mengolahnya di film ini.
Tapi Pak Jokowinya nggak ikut di film ini?
Waduh, ya nonton aja.
Tapi kalau berbicara soal proses produksi menarik, ternyata mereka improvisasi.
Kesulitan nggak ketika dalam prosesnya mungkin ada akhirnya ada apa namanya?
Bantuan dari pihak lokal untuk kita improve lagi naskahnya di tempat?
Sebelum kita ada naskah ya.
Ada naskah yang memang sudah solid gitu.
Tapi ketika kita mencoba untuk observasi ke sana, pendekatan ke sana, jadi.
Peristiwa-peristiwa itu banyak berubah yang ada di naskah dengan yang ada di lapangan gitu kan.
Jadi persoalan persoalannya pun juga berbeda gitu.
Papua dulu dengan Papua sekarang juga berbeda gitu.
Kebetulan dengan era modern ini mereka sudah masuk peristiwa-peristiwa persoalan-persoalan modern yang kekinian gitu.
Nah, itu yang menjadi termasuk dengan handphone gitu.
Mereka penyikapan terhadap handphone seperti apa gitu.
Dan konten-konten terhadap handphone.
Sehingga itu disandingkan dengan persoalannya si Binar.
Nah, jadi sosok Binar ini seperti apa?
Sosok Binar, aku melihat dia itu somehow banyak relate-nya sama aku ya.
Dari pertama kali aku baca, aku ngerasa aku bisa mengerti karena aku pernah ada di situasi yang serupa gitu sama yang Binar sedang alami.
Di saat itu dalam hidupnya di dalam film ini gitu.
Jadi pas pertama kali baca memang aku ngerasa, oke, gue bisa membantu menghidupkan Binar ini.
Cuma sebenarnya agak kesulitannya karena sebenarnya aku tuh orangnya kaku.
Pribadi aku Ariel sendiri anaknya kaku.
Dan Binar ini karena memang usianya sebenarnya di bawah aku juga ya, Mas Hestu.
Dan dia punya.
Enggak sih, kayak Binar tuh kayak masih 19 20-an gitu. Iya,
Yang remaja usianya yang.
Rata-rata secara mentally.
Mereka tidak siap dengan.
Impact negatif yang dihasilkan dari.
Dan karena aku juga usianya 25 tahun dan aku memang selalu kaku aja dari dulu anaknya.
Agak challenging buat aku untuk masuk ke Binar karena dia jauh lebih ceria.
Jauh lebih relax lah dari aku gitu.
Tapi kembali lagi, yang memudahkan aku salah satu adalah.
Kespontanan tiga anak ini ketika aku.
Karena kan kebanyakan dari film ini aku acting sama mereka bertiga.
Menular gitu loh energi dan keceriaan mereka.
Jadi membuat aku gampang, jadi lebih mudah untuk masuk ke Binar ketika berakting.
Karena energi dari mereka bertiga ini.
Saya pengen tahu.
Momen mana atau scene mana yang paling bikin kalian gak akan lupa seumur hidup?
Yang cerita-cerita serunya juga saya pengen tahu.
Tapi kita tahan dulu.
Nanti kita kembali lagi untuk ngobrol bareng dari teman-teman Sepeda Presiden.
tetaplah bersama kami di sianan indonesia connected
Masih dengan kawan-kawan dari film Sepeda Presiden.
Ada Mas Hestu, ada Ariel Tatum, ada Papua Kids, teman-teman, ada Arnold, Dede, dan juga Elias.
Kalau ngomongin soal film ini, kan tadi kalian belajar, kemudian ada improvisasinya di naskah itu.
Favorit atau scene yang paling kalian suka, yang paling bikin kalian merasa jadi diri sendiri, yang bagian mana?
Ya nggak apa-apa, beda-beda.
Beda-beda, nggak Kalau saya di sekolah.
Iya, sama dia.
Sekolah juga?
Adegan ini sedih.
Susah nggak sih adegan sedih?
Kalian sebelumnya pernah belajar acting?
Gak pernah, jadi baru sama Opa Garin diajarin untuk berakting.
Kalian kan itu satu bulan ya proses produksinya.
Kalian ditawarkannya atau dikontak sama teman teman dari Garin Film tuh kapan?
Sudah sejak kapan?
Dari bulan apa ya?
Nah, kalau ngelihat proses produksi ini cukup nggak tahu sebentar atau lama?
Karena jauh di Papua.
Paling cepat dengan beban yang paling banyak.
Ya, karena kita kan punya 17 lagu ya di sini.
Itu gabungan choir sama gabungan lagu pop.
Juga lagu ada choir anak-anak.
Dan itu membutuhkan latihan serta rekaman gitu.
Pemainnya juga banyak sekali gitu.
Dan waktunya cuman 4 bulan gitu.
Persiapkan semuanya itu.
Persiapan produksi sampai rilis tuh.
Sampai rilis cuma 4 bulan.
Jadi Kakak Binar juga latihan nyanyi?
Iya, latihan nyanyi, latihan koreografi, latihan acting juga.
Rame-rame kita ada acting coach juga.
Semua lagu kan rekaman dulu.
Sorry, rekamannya di Jakarta.
Di Jakarta cuma sehari ya, Kak?
Jakarta cuma sehari.
Satu lagu, tapi itu juga nggak selesai.
Jadi di finalize tetap di Sorong semua.
Lanjut ke Sorong.
Jadi ada 17 lagu, kalian belajar semua itu? Iya.
Kalau dia pung lagu yang sama choir anak-anak udah to.
Sama kayak anak-anak.
Kalau saya 4, kalau Berkah 3.
Oke, sekarang saya mau tantang kalian The Papua Kids untuk nyanyi.
Sambil berdiri boleh yuk.
Tepuk tangan dulu dong semuanya di studio.
Fajar pagi ufuk timur bawa aku mimpi baru.
Dapat hadiah, hadiah baru untukku.
Datang lagi, bagi sepeda untuk anak-anak Indonesia.
Jadi pesan kalian untuk presiden apa?
Bapak Presiden bisa nonton tuh film, Bapak Presiden bangga kepada torang.
Torang bisa ya.
Mau minta sepeda sama mau minta supaya Bapak Presiden nonton kita film.
Pesan untuk Bapak Presiden.
Semoga Bapak Presiden nonton ini ya.
Datang ke Papua lagi, ketemu sama kalian lagi.
Kalau Ariel melihat ini kan film anak-anak, film keluarga.
Pesannya juga cukup membumi ya.
Indonesia banget gitu.
Sebenarnya mudah, tapi karena untuk presiden jadinya dan dari anak-anak Papua.
Mungkin ini yang harus disampaikan dari beberapa pihak.
ariel mau nyanyikan
Ariel mau nyampein apa untuk teman teman dan juga apa ya, biar mendukung perfilman Indonesia ini biar semua di daerah tuh juga bisa bangkit gitu.
Aku rasa bisa bangkit sih memang.
Maksudnya butuh untuk percaya, maksudnya semua sama sih menurut aku, mau di mana pun itu semua tetap butuh konsistensi, semangat, dan apa ya?
Konsistensi dan semangat sih.
Jadi menurut aku bisa-bisa aja di mana pun itu kalian berada.
Jadi jangan berpikir bahwa oh kalian ada di daerah tertentu kalian jadi punya batasan.
Enggak sih menurut aku.
Tapi mungkin di kesempatan ini juga aku mau ngasih tahu bahwa jangan lupa nonton dan jangan membajak, please.
Jangan membajak, jangan spoiler ya.
Dukung terus perfilman Indonesia.
Mas Estu, tapi kalau melihat layar bioskop di Papua, kan angkanya nggak banyak ya, nggak besar.
Di Sorong, Jayapura, kemudian Manokwari.
Nah, mungkin nggak sih film-film yang berlatarkan Papua seperti ini nantinya bisa mendorong lebih banyak lagi layar-layar bioskop di tanah Papua?
Optimis tidak dengan hal itu?
Optimis gitu, karena baru baru saja semalam kita ada kekhawatiran kan gitu.
Karena kita memang dibagi studionya, layarnya dengan jumlah layar terbatas Indonesia gitu.
Film sekarang dari luar itu sangat booming box office gitu.
Nah, kita otomatis membagi layar film-film Indonesia itu sangat sedikit sekali.
Nah, di Papua itu ada tiga itu.
Nah, kemarin kabarnya baru semalam itu nggak ada di Sorong kan gitu.
Sedangkan di Papua Jayapura.
Nah, kalau di Papua Barat itu ibu kotanya Manokwari kan gitu.
Kemungkinan besar tayangnya cuma di Manokwari, sedangkan kita syutingnya di Sorong sama Raja Ampat gitu.
Ada ketakutan semalam, kekhawatiran bagaimana nanti teman-teman menyaksikan ini.
Warga-warga yang sudah menunggu-nunggu gitu.
Dan akhirnya pagi tadi dapat kabar gembira, 3 studio di Papua semuanya tayang.
Jadi kalian ditonton juga sama teman-teman kalian di sana.
Bangga gak sih?
Bangga. Bangga dan juga teman yang bangga juga.
Ya, di WhatsApp.
Tapi kalian selain sekarang kan lagi sibuk dengan film, kemudian promo di Jakarta, ke TV-TV.
Ada mimpi lain gak sih kalian?
Punya cita-cita apa kalau dari Arnold?
Kalau saya pengen jadi artis.
Kayak Kaka Binar.
Pengen jadi kayak Kakak Binar?
Susah, kamu harus belajar ya.
Capek foto-foto ya, dimintain foto.
Pengen jadi pengusaha.
Karena itu pekerjaan dari mama dengan bapak, tapi karena bapak sudah meninggal, jadi mama lanjutkan.
Karena itu jadi saya nanti lanjutkan lagi.
Jadi mau melanjutkan ini ya, usaha keluarga begitu ya.
Kenapa mau jadi guru?
Karena Tete juga dulu.
Kepala sekolah di pedalaman.
Kakek Elias itu kepala sekolah di?
Jayapura.
Oke, kalian sekarang masih kelas berapa sih?
Saya kelas 6.
Kelas 2 SMP. 2 SMP?
Kalian terus belajar, cita-cita apa pun kalian.
Mau jadi kayak Kakak Binar.
Mau jadi pengusaha.
Mau jadi guru.
Kalian harus teruskan ya.
Walaupun memang sibuk nantinya?
Dengan kayaknya akan ada tawaran-tawaran lagi ke depannya ya.
Untuk film-film lagi.
Tapi kalian jangan putus belajar.
Harus tetap sekolah ya.
Terima kasih teman-teman sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Sukses untuk filmnya.
Film Sepeda Presiden.
Karena kalau lihat gambarnya.
Saya langsung pengen ke Papua.
Rasanya bagus sekali visualnya.
Ya karena tidak cuma visual ya gitu.
Ada maknanya di situ dan ini sangat kaya sekali.
Sedangkan Mas Garin sendiri sudah pernah syuting 20 tahun.
Dan sangat menguasai Papua.
Jadi setiap simbol-simbol.
Makna-makna di setiap scene itu pasti sangat dalam artinya gitu.
Ariel Tatum terakhir untuk teman-teman Papua.
Boleh kasih titip pesan, titip salam?
Titip pesan, titip salam.
Mungkin mau datang lagi kayaknya.
Iya, pengen banget sih.
Banyak pengalaman magis yang terjadi di Papua dari pertama. Oh iya, ada.
Spiritual journey jadinya.
Sampai aku pergi pun.
Kayak aku merasa sangat di.
Di apa ya?
Didukung lah gitu ya.
Kita satu tim tuh benar-benar terharu sekali.
Karena kita dilancarkan sekali.
Dan lancar sekali.
Dari awal sampai selesai.
Jadi mungkin aku salam buat.
Salam kan kasih Iya,
Teman choir kita.
Kakak Septi Lion.
Pengen banget bisa ketemu sama mereka kemarin.
Cuma beberapa dari tim kita berhalangan untuk hadir kan kemarin di premiere.
Jadi semoga kalian udah nonton dan suka juga dengan hasilnya.
Dari cuplikannya aja udah bikin suka.
Titip salam buat Om Garin. Ya.
Salam sehat selalu.
Dan terima kasih banyak ada Hestu Saputra.
Sutradara Ariel Tatum, pemain.
Dan juga ada Papua Kids, ada Arnold, ada Dede, ada Elia.
Sehat selalu teman-teman.
Terima kasih banyak.
Kasih banyak.
Kakak.